Kau pasti penyusup.
Ini aku kembalikan barang-barang.
Yang sudah dirampok oleh pasukan Mongol.
Terima kasih nih, Mas.
Dia sedang pergi ke Garawangi.
Untuk membantu orang-orang yang terkena wabah.
Bagaimana kau bisa bebas?
Ada seseorang yang misterius.
Yang menyelamatkanku dari tahanan, Raden.
Jurusku berhasil.
Semakin melemah.
Dan kau kehabisan tenaga.
Kekuatanku semakin habis.
Aku akan mengampuni.
Asalkan kamu mau tunduk dan mengikuti perintah.
Aku akan menuruti perintahmu.
Tapi tolong lepaskan ikatan pala ini.
Jika aku melepasnya, kau akan melawan.
Jadi gelang itu akan terpasang selamanya di kepalamu.
Jika kau berani melawan.
Aku akan membacakan mantra dan membuatmu kesakitan.
Sekarang kembalikan kekuatan Senopati Ardali.
Terima kasih. Terima kasih.
Sekarang kalian berdua ikut denganku.
Kau
Kau
ibu dahat tolong aku
Ibunda, tolong aku. Ibunda, Ibunda tolong aku.
Putraku, putraku Gagak Lumayung.
Semua ini pasti hanya bayanganku saja.
Putraku Gagak Lumayung pasti akan baik-baik saja.
Kakanda Prabu sudah mengatakan.
Bahwa akan ada banyak godaan.
Ini pasti godaan yang dimaksud oleh.
Sebaiknya aku berzikir dan memusatkan pikiranku.
Tidak ada satu orang pun yang akan menolong.
Tidak, aku harus tetap bersemedi.
Ini pasti godaan berikutnya.
Aku yakin putriku baik-baik saja.
Ini pasti hanya bayanganku seperti sebelumnya.
Bunda, tolong aku.
Ibunda, tolong aku.
Ibunda. Ibunda.
Aku
Kau
Aku
Aku
Hei.
Bohong, kau pasti penyusup.
Apa yang terjadi di sini?
Tadi prajurit-prajuritmu menghalangiku untuk masuk ke dalam istana Batu Jajar.
Kenapa kalian lakukan itu padanya?
Maaf Tuan, saya kira dia penyusup.